Ada satu pohon Natal di sudut rumah sebagai pembeda dari hari-hari biasanya.
Yohanes Revano Prasetya, putra sulung yang biasa menyiapkan perayaan Natal di rumah Vincentius.
Menjadi salah satu korban meninggal dalam tragedi Kanjuruhan.
Vincentius dan keluarga mengaku masih terkenang kebiasaan putra tertuanya itu.
Setiap hari ia menyiapkan makan yang ditaruh di kamar putranya untuk disantap sepulang sekolah.
Hingga kini Vincentius masih rutin menyiapkan makanan tersebut.
Sebelum berangkat ke gereja untuk melakukan misa Natal, Vincentius tak lupa mengunjungi makam anaknya.
Ia masih tak percaya putranya kini sudah pergi untuk selamanya.
Hari-hari ini adalah hari-hari yang paling berat bagi kami.
Yang seharusnya kami bisa merayakan Natal bersama dan bahagia bersama.
Saat ini kami merayakan dengan penuh.
Kesedihan.
Keluarga korban sangat berharap kalau mereka itu manusia.
Mengakui dengan kerendahan hatinya, mengakui dengan segala kesalahannya, pasti dia orang beriman.
Vincentius berharap penanganan kasus tragedi Kanjuruhan memberi rasa keadilan bagi seluruh korban.
Ia juga meminta penegak keadilan menggunakan hati nurani.
Dalam penanganan kasus tersebut.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.